Pemeriksaan kejiwaan terhadap dua tersangka pembunuhan bocah berlangsung pada Rabu 11 Januari.
Hasil pemeriksaan tersebut diharapkan keluar pekan depan.
Selain memeriksa kejiwaan tersangka, polisi menelusuri situs penjualan organ tubuh di internet.
Yang oleh kedua tersangka disebut sebagai situs tempat mereka akan menjual organ tubuh korban.
Meski begitu, polisi belum menemukan indikasi tersangka terlibat jaringan perdagangan organ tubuh.
Ini akibat mengkonsumsi konten internet yang tidak tepat.
Yang bersangkutan tidak punya jaringan, tersangka ini tidak punya jaringan.
Cuman karena motif ekonomi, yang bersangkutan ingin menunjukkan ke orang tuanya bahwa yang bersangkutan ini bisa mencari uang.
Makanya dilakukanlah perbuatan tersebut.
Pengamat siber Ardi Suteja menjelaskan kasus ini membuktikan bahwa
Paparan konten negatif internet bisa berbahaya.
Terlebih di era digital, akses internet semakin terjangkau oleh semua kalangan, termasuk anak-anak.
Hal ini perlu diimbangi dengan literasi digital yang bisa dimulai dari rumah dan sekolah dengan arahan orang tua dan guru.
Merupakan masalah besar di kita ya.
Dan ini sudah perilaku-perilaku yang dicontohkan ya, dicontohkan dan diikuti oleh mereka-mereka yang belum secara dewasa ya.
Memahami konten-konten yang ada di internet itu banyak sudah masalahnya.
Ya, ini yang baru meledak ini kan di Makassar ya.
Padahal sebenarnya sebelum di Makassar itu udah banyak kasus-kasus lain ya yang apa namanya.
Yang kebetulan juga itu adalah hasil melihat konten di internet ya.
Kasus pembunuhan murid SD berusia 11 tahun dengan tersangka dua remaja.

dan ini adalah kasus yang sangat menarik

Kedua tersangka terungkap, mereka menculik dan membunuh korban.
Karena tergiur iklan jual beli organ di internet.
Tim Liputan CNN Indonesia.